Kita ini saling memperkuat.
Ini Mbak Puan sudah menyatakan komentarnya yang sangat baik.
Jadi semua saling memperkuat.
Karena antara PDI Perjuangan dan Pak Jokowi dengan keluarga itu punya suatu emotional bonding.
Punya cita-cita kebersamaan untuk membangun Indonesia kita.